Ya, PKB menggelar Ijtima Ulama Nusantara dalam 2 hari.
Bagaimana ijtima ini akan mempengaruhi dinamika politik jelang pemilu dan pilpres?
Kami akan membahasnya bersama analis politik Universitas Al Azhar Ujang Komarudin.
Selamat malam Kang Ujang.
Selamat malam, Mbak Eva. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi.
Kang Ujang, apa saja catatan Anda soal Ijtima Ulama Nusantara ini?
Apakah memang bisa digambarkan ini semacam ajang menggalang dukungan?
Ya, kita tahu ya bahwa besar PKB itu ulama.
Jadi ulama dan santri itu pokok.
Jadi kalau elitnya itu kiai, para kiai.
Yang kedua yaitu ya yang level bawahnya santri.
Nah, dua kekuatan inilah sebenarnya yang menjadi ya basis dari dukungan atau kekuatan dari PKB itu sendiri.
Oleh karena itu, Ijtima Ulama Nusantara yang dilakukan oleh PKB.
Ini bagian daripada memperkuat konsolidasi.
Bukan hanya di kalangan internal PKB, tetapi juga di kalangan para pendukungnya.
Jadi saya melihat ya ini pemanasan lah.
Alasan bahwa kelihatannya PKB ya ready, sudah siap untuk bisa mengikuti pemilu 2004 terkait pemilu maupun terkait dengan pilpres.
Tapi memang persoalannya nanti kan akan ada uji publik.
Uji publik itu ya kita melihat misalkan ketika
ingin menangani pkb
Mungkin.
Ingin menjadi capres ataupun mengusung cawapres.
Bukan hanya perlu dukungan ulama.
Tapi juga dukungan publik.
Nah, dukungan publik itu.
Atau dengan dukungannya terkait dengan elektabilitas.
Jadi parameter atau indikator.
Disukai atau tidak oleh publik.
Jadi saya melihat ya.
Ini pemanasan awal.
Untuk konsolidasi internal.
Sekaligus juga ya ingin memantapkan.
Ingin juga atau punya harapan.
Atau punya keinginan menjadi capres.
Maupun cawapres di Pilpres 2024 nanti.
Oke, Kang Ujang, artinya memang Ijtima Ulama ini
Tidak akan mempengaruhi secara signifikan.
Begitu ya dinamika politik.
Terutama soal pilpres begitu.
Ya kan ada banyak kelompok.
Tentu ada yang.
Ada di struktural.
Nah, kita lihat ke depan.
PBNU dengan PKB seperti apa.
Tegang seperti saat ini.
Ataukah sudah mencair, itu juga menjadi penting.
Karena bagaimanapun PKB itu.
Lahir dari NU.
Nah, sekarang kan hubungannya.
Sedikit kurang bagus, kurang baik.
Ya perlu diperbaiki.
Nah, kalau ke depan.
Misalkan PKB bisa merangkul PBNU.
Lalu bisa merangkul ulama-ulama dari NU.
Ya, ini bisa menjadi sebuah kekuatan.
Tapi kalau jalan masing-masing.
Cak Imin mau menjadi capres maupun cawapres.
Tapi di saat yang sama misalkan tanda petik ya.
Nu nya mendukung Ganjar.
Atau mendukung yang lain misalnya, ini contoh saja.
Sangat apa nama sangat akan terpecah gitu.
Di internal NU sendiri.
Nah, di dalam ijtima ini kan sebetulnya kita dengar.
Kiai dan ulama menargetkan agar PKB menempati posisi ketiga.
Dalam pemilihan umum 2024 nanti.
Bahkan kita dengar mantan ketum PKB.
Alwi Shihab juga mengarahkan warga Nahdliyin untuk memilih PKB.
Ini menarik untuk dicermati karena di satu sisi Ketum
Ketum PBNU sudah menegaskan agar NU.
Jangan dijadikan alat politik.
Bagaimana menurut Anda?
Sulit memisahkan NU dengan politik saat ini.
Lihat minggu depan tuh akan ada jalan sehat itu.
PBNU ya, Pak Jokowi, Pak Ganjar, Pak Erick Thohir.
Itu kan menandakan ya walaupun dikemas dengan jalan sehat.
Itu kan sudah masuk ke wilayah politik sebenarnya.
Jadi saya melihat walaupun pernyataan Pak Kiai.
Staquf ya sebagai ketua umum PBNU mengatakan.
Akan memisahkan, menjaga jarak dari politik.
Tapi kelihatannya tetap akan masuk ke wilayah politik.
Tadi saya melihat ada jadwal jalan sehat.
Gitu ya, akan dihadiri 50.000 massa Nahdliyin di Solo.
Kalau nggak salah minggu depan.
Itu kan masuk bagian pada irisan irisan politik gitu.
Ya mestinya memang harus menjaga jarak.
Itu sudah dilakukan oleh Muhammadiyah.
Artinya seperti Muhammadiyah menjaga jarak.
Karena memang NU pengawal.
Kalangan bangsa ini, bukan masuk wilayah politik.
Yang pragmatis yang itu tentu merugikan bagi NU sendiri.
Kita berharap memang NU menjaga jarak.
Agar kekuatan NU sebagai gerakan moral, gerakan sosial gitu.
Bahkan amal gitu.
Untuk menjaga bangsa ini.
Ketika kekuasaan itu salah jalan.
Ketika kekuasaan salah arah.
Ya maka NU yang harusnya menjewer.
Mengawasi, mengontrol gitu.
Kepada parlemen gitu.
Mendapatkan dukungan dari parlemen untuk menjadi.
Pihak yang bisa mengkritik Jokowi atau pemerintah.
Oleh karena itu ya konsep oposisinya hari ini ya ada pada ormas.
Ada pada buruh.
Ada pada mahasiswa.
Kepada rakyat.
Ini tidak bagus dan tidak sehat.
Mestinya ya kalau ada kritik.
Ada oposisi ya adanya di parlemen.
Tapi kita melihat ke depan.
Kita lihat saja apakah nanti NU bisa menjaga jarak.
Ataukah memang masuk lagi.
Lagi ke wilayah kekuasaan yang.
Sifatnya pragmatis dan merugikan daripada NU sendiri.
Oke, karena kita masih belum melihat faktanya.
Ada jarak antara NU kemudian dengan politik.
Kalau kita bicara ijtima ulama lagi.
Apakah menurut Anda ini akan mempengaruhi arah suara warga Nahdliyin nanti?
Di pemilu dan juga pilpres?
Ya, kita ini kan kalau secara teori.
Masih patronase ya, patron klien.
Jadi ya santri masih mengikuti kiai.
Bawahan masih mengikuti atasan.
Karyawan masih mengikuti bos gitu loh.
Ya oleh karena itu ya itu yang.
Gunakan juga dalam konsep politik.
Nah, makanya PKB.
Yang menggunakan ulama.
Menggunakan kiai ya untuk.
Ya kalau ulamanya bergerak ya di PKB.
Kalau ulamanya bersatu ya bisa saja.
Suara PKB itu akan naik.
Kalau ulamanya tadi bisa berseteru di internal.
Dengan PKB nya beda pendapat.
Itu yang akan merugikan.
Oleh karena itu kita akan uji ke depan.
Apakah memang mereka itu solid?
Ulama dengan PKB-nya.
Ataukah NU juga dengan.
Karena soliditas keduanya saling mendukung itu menjadi penting.
Kalau tidak ya tentu akan sulit PKB untuk bisa.
Meraih targetnya sebagai partai yang katakanlah.
Menjadi partai dua besar ya.
Kalau solid bisa bisa saja.
Kan begini, suara NU itu kan.
PKB itu mendapatkan suara berapa?
Kalau nggak salah 12.
dua belas juta atau empat belas juta
Tolong kalau saya salah dikoreksi.
Jadi mestinya ya harus digaspol lagi.
Untuk bisa mendapatkan dukungan dari basis masa NU sendiri.
Dari PKB itu adalah ya.
atau kalangan nahdihin ulama
nah kalau ulama nya bisa di pegang
Kalau ulamanya bisa.
apa namanya mendukung pkb ya
hal yang tidak mungkin kalau pkb bisa
Nyaman apa namanya mendukung PKB.
Oke, kalau kemudian bicara dukungan.
Kalau dukungan wapres menurut Anda signifikan atau tidak?
Karena kita lihat di Ijtima Ulama Nusantara ini.
Mengatakan bahwa dia sudah tua.
Tidak akan ikut dalam kandidasi.
Dan mengirim sinyalemen soal.
Gus Imin yang katanya tokoh muda begitu.
Gimana Anda melihatnya, Kang Ujang?
Ya memang hari ini kan ada.
Dua ya tokoh NU itu ya.
Artinya gini, ada yang dari struktural.
Partai ya.
Cak Imin kalau bicara struktural.
Tapi juga ada juga yang basisnya basis.
Di luar PKB, artinya yang non struktural.
Non struktural itu ya bisa ada.
Dan tokoh tokoh lain yang.
Kan bisa diajukan. Ya seperti ketua PBNU sendiri.
kalau misalnya di cak imin itu bisa di ajukan ya seperti ketua pbnu sendiri

Dan dalam sejarah kita kan ketua PBNU.
Pernah menjadi cawapres.
Zaman Bu Megawati dulu kan pernah menjadi.
Pak Kiai Haji Hasyim Muzadi pernah menjadi cawapres.
Cawapresnya Ibu Megawati.
Oleh karena itu ya saya melihat.
Tergantung ke depan.
Kalau ada endorse dari Pak Ma'ruf Amin ya.
Jadi Wapres Republik Indonesia.
Pak Maruf Amin kepada Cak Imin.
Ya mungkin dorongan moral ya.
Agar Cak Imin kerja keras.
Kalau punya keinginan.
Kalau punya cita-cita.
Kalau tujuan ya harus.
Ikhtiar yang maksimal.
Baik dalam konteks sebagai capres maupun cawapres.
Tapi saya melihatnya begini, Mbak Eva.
Kalau untuk capres berat.
Cawapres pun sebenarnya berat.
Tapi ya kan ada istilah di NU itu gini.
Kalau tidak dapat capresnya ya cawapresnya gitu loh.
Kalau tidak dapat cawapresnya ya dapat menterinya lah.
Dapat Menko lah kira-kira seperti itu.
Ya biasa, itu adalah pilihan-pilihan nanti yang akan.
Dimainkan atau akan dilakukan oleh PKB.
Atau oleh Cak Imin.
Apakah nanti bisa mendapatkan dukungan dari rakyat?
Masuk apakah dapat dukungan dari Pak Jokowi.
Oke, kalau kemudian kita bicara.
Dia juga sudah mulai mengirimkan sinyal.
Mengatakan agar di endorse presiden dalam pilpres.
Nah, ini bagaimana menerjemahkannya ini?
Apakah kepercayaan dirinya atau justru sebaliknya?
Tadi kita sudah tayangkan ya, melihat tayangan dari CNN.
Bahwa Pak Jokowi beberapa kali mengendorse tokoh-tokoh.
Atau figur-figur yang ya selama ini.
Akan maju menjadi capres maupun cawapres.
Ya tentu Cak Imin punya harapan gitu kepada Pak Jokowi.
Punya keinginan dan itu hal yang wajar.
Hal yang biasa dari seorang politisi karena.
Endorse Pak Jokowi itu begitu penting.
Bagaimanapun beliau kepala negara.
Masih punya telunjuk, masih punya kekuasaan.
Jangan lupa pilpres kita itu di 14.
Sedangkan Pak Jokowi itu.
Di tanggal 10 Oktober 2024.
Belum selesai artinya.
Ketika pilpres dilaksanakan.
Pilpres terselenggara.
Pak Jokowi masih punya kekuatan.
Masih punya infrastruktur negara.
Tanda petik ya.
Untuk bisa memenangkan capres cawapres tertentu.
Oleh karena itu Cak Imin paham dan tahu persis itu.
Maka perlu dukungan dan endorse dari Pak Jokowi.
Semua capres cawapres yang ada hari ini.
Semuanya minta dukungan.
Tanpa terkecuali semuanya minta dukungan.
Termasuk Cak Imin itu.
Karena para politisi paham.
Kita juga paham bahwa dukungan itu penting.
Apalagi kalau dukungannya dukungan yang nyata.
Dukungan-dukungan yang kamuflase begitu kan.
Dukungan itu ada dua.
Dukungan yang di depan.
Tapi ada juga dukungan yang memang betul betul nyata.
Kita ke mana arah dukungan Pak Jokowi itu.
Dan endorse Pak Jokowi itu penting bagi capres cawapres termasuk.
Oke, terlepas dari endorse dari Pak Jokowi.
Menurut Anda bagaimana sebenarnya prediksi kekuatan PKB?
Di pemilu dan pilpres.
Bagaimana juga dengan nasib koalisi bersama Gerindra?
Apakah ini masih terlihat solid?
Karena Gus Imin dalam Ijtima Ulama menyatakan ini ingin menyalip Gerindra.
Ya menarik, Mbak.
Saya sudah dapat info ya bahwa PKB melakukan survei internal.
Mereka melakukan survei internal.
Itu mereka yang tahu survei itu.
Yang kedua yang saya baca adalah terkait dengan koalisi dengan Gerindra.
Ini sudah akan bercerai kelihatannya.
Saya dapat info.
Pak Prabowo itu nggak mau cawapresnya Cak Imin.
Ya, Cak Imin kan marah.
Kan bagi Cak Imin harga mati dong.
Kalau cawapres itu.
Kalau berkoalisi dengan saya.
Dengan PKB.
Bersama Gerindra ya cawapresnya pilihannya ya hanya satu.
Yaitu Cak Imin.
Ketika Prabowo tidak mau.
Tidak suka ya tadi Cak Imin ya harus lari.
Harus tadi menyindir Gerindra ya.
Bahwa ingin dua besar dan ingin menyalip Gerindra.
Itu karena langkah langkah kekecewaan pada Prabowo dan Gerindra yang sampai hari ini memang kelihatannya.
Tidak berminat dengan cawapresnya Cak Imin.
Oleh karena itu Cak Imin itu ucapan sebenarnya ucapan yang nyindir tapi halus.
Ucapan kemarahan tapi dikemukakan dengan cara yang santai, yang halus begitu.
Jadi saya melihat masa depan koalisi PKB dengan Gerindra itu hari ini sedang nggak baik-baik saja.
Sedang dalam namanya tekanan, sedang dalam apa namanya ya konflik lah kira-kira seperti itu.
Oke, kalau kemudian koalisi Indonesia Kebangkitan Indonesia Raya ini terancam tidak solid,
Gus Imin ini menargetkan 100 kursi dan tadi ya posisi kedua pada pemilu 2000.
Nah, apa yang kemudian harus dilakukan PKB untuk mencapai target itu?
Ya tidak lain dan yang harus dilakukan adalah bagaimana konsolidasi internal dulu.
Tuntas dulu konsolidasi, maka tadi ada Ijtima Ulama Nusantara, merapatkan barisan di antara para ulama, karena ulama ini basis.
Jelas.
Dukungannya juga jelas. Masyarakat banyak mendukung ulama. Fatwa-fatwa ulama diikuti oleh santri-santrinya, oleh publik juga oleh masyarakat.
Itu udah benar. Kedua ya konsolidasikan basis masa dukungan di bawah, di grassroots, agar memang apa namanya bisa memilih PKB.
Ya, kerja-kerja caleg sebenarnya, Mbak Eva. Jadi kerja-kerja calegnya didorong gaspol agar mati-matian memang untuk membesarkan KB dan agar caleg-caleg di masing-masing dapil itu terpilih.
Agar mendapatkan suara yang terbanyak kalau sistem pemilunya sistem proporsional terbuka seperti saat ini.
Jadi ya saya melihat dorongan untuk menaikkan elektabilitas atau menaikkan suara partai ya salah satunya adalah untuk atau mendorong caleg-calegnya untuk bekerja keras.
Menaikkan suara partai termasuk suara calegnya masing-masing.
Kalau itu dilakukan ya bisa saja apa namanya menyalip Gerindra gitu.
Tapi kalau ya tentu di lapangan kan banyak dinamikanya, banyak tantangan.
Tantangan yang harus dihadapi. Oleh karena itu kita lihat apakah memang mampu Cak Imin membawa PKB.
Mendapatkan 100 atau tidak. Ya mungkin naik naik suaranya, tapi saya melihat untuk 100 kursi.
Agak berat. Oke, tapi kalau Anda melihat hasil Ijtima Ulama Nusantara ini lebih kepada pemilu.
Begitu ya, dan tidak terlalu ambisius untuk pilpres kalau begitu. Ya bisa saja. Pertama tadi ada dua.
Hal sebenarnya yang saya baca. Pertama untuk pemilu, untuk pileg ya, bisa jadi PKB ingin menyalip Gerindra. Karena tadi.
Gerindra tidak mau capresnya Cak Imin ya oleh ya akhirnya Cak Imin membalas lah. Kalau bisa kita kalahkan.
Gerindra kan begitu. Yang kedua, di sisi yang lain ketika Cak Imin mengatakan ingin mendapatkan endorse Jokowi.
Sebagai capres cawapres itu juga PKB punya keinginan, atau Cak Imin juga punya keinginan menjadi.
Capres maupun cawapres. Tetapi memang dalam situasi saat ini, dalam pilpres kali ini agak sulit, agak.
Berat tadi. Menjadi capres.
Berat, menjadi cawapres pun berat. Tadi termasuk Prabowo pun kelihatannya tidak mau dengan Cak Imin.
Tergantung dari saat ini kepada Cak Imin. Apakah Cak Imin mampu membranding dirinya untuk bisa
Menaikkan elektabilitasnya. Nah, kalau itu bisa dilakukan ya bisa saja dia punya kan untuk bisa menjadi.
Cawapres agar bisa dilirik orang lain. Saat yang sama memang membutuhkan dukungan atau endorse.
Dari Pak Jokowi tadi, karena Jokowi itu presiden, telunjuknya kuat, powernya masih kuat.
Dibutuhkan oleh Cak Imin. Makanya Cak Imin paham itu dan dukungan itu ya perlu diperoleh oleh Jokowi.
Karena kalau tidak diperoleh ya sulit untuk bisa menjadi capres maupun cawapres. Baiklah, kita akan
Lihat sama-sama ke depannya bagaimana strategi dan juga langkah-langkah yang dilakukan oleh PKB.
Tentunya apakah kemudian target yang ditetapkan dalam Ijtima Ulama Nusantara ini akan tercapai?
Di pemilu 2024 kita akan lihat sama-sama ya. Kang Ujang Komarudin, analis politik.

kang ujang komarudin analis politik dari universitas alazar
terima kasih atas ulasannya pada malam hari ini
Waalaikumsalam warahmatullahi.
Di tengah pro kontra permainan lato-lato,
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil justru mengajak anak-anak di Tasikmalaya.
Jawa Barat bermain lato-lato.
Informasinya kami hadirkan.
Sesaat lagi, tetap bersama kami.